Delapan fraksi Dewan Perwakilan Rakyat kembali menyuarakan penolakannya terhadap wacana penerapan sistem proporsional tertutup pada pemilu legislatif 2024.
Berbeda dengan fraksi PDI Perjuangan yang tak mengubah sikapnya, namun PDI Perjuangan menyerahkan keputusan pada Hakim Mahkamah Konstitusi.
Delapan pimpinan fraksi partai politik yakni fraksi Golkar, Nasdem, Gerindra, P3, PKB, PKS, PAN, dan Demokrat kembali menggelar konferensi pers.
Menyuarakan penolakannya atas wacana penerapan sistem pemilu proporsional tertutup di gedung DPR Rabu siang tadi.
Aspek kemajuan di bidang politik sejak era reformasi dinilai telah menghasilkan sistem pemilu yang ideal bagi masyarakat sehingga mendekatkan calon pemimpin untuk dipilih secara langsung sesuai keinginan masyarakat.
Asas inilah yang menjadi landasan utama bagi 8 fraksi tersebut untuk menolak sistem proporsional tertutup karena dianggap mengembalikan pertumbuhan demokrasi Indonesia ke era Orde Baru.
Wa Sejak itu, rakyat diberi kesempatan untuk bisa mengenal, memilih, dan menetapkan wakil mereka secara langsung orang per orang. Tidak lagi tertutup, tidak lagi menyerahkan sepenuhnya hanya melalui kenaungan partai politik semata. Itulah kemajuan sekaligus karakteristik demokrasi kita Indonesia. Perpaduan yang sangat indah antara keharusan kedekatan rakyat dengan wakilnya dan keterlibatan.
asas inilah yang menjadi landasan utama bagi delapan fraksi tersebut untuk menolak sistem pemilu yang ideal bagi masyarakat
Kembangkan ke arah yang lebih maju dan jangan kita biarkan setback atau kembali mundur. Kita harus selalu berpikir. Think and rethink, sharp and resharp, kan begitu. Terus ditajamkan pikiran-pikiran anak bangsa. Ini diskursus biasa saja. Gitu. Soal ada penolakan dan sebagainya, monggo. Pengambil keputusan adalah 9 hakim MK. Itu aja. Kalau ini kan hanya untuk